Kecuali Papa. Cuma Papa doang yang percaya sama aku, bukan aku yang lakuin. Bukan aku.

Anak kita? Anak kamu di Nini.
Sudah meninggal. Din, saya minta maaf. Kenapa kau bawa aku ke
Tadi kamu pingsan. Makanya saya bawa kamu ke sini. Saya bingung mau bawa kamu ke
Kalau saya bawa kamu ke rumah kita, pasti kamu nggak.
Mau kan? Kalau saya bawa kamu ke rumah papa, di sana.
Ada orang, Din. Apalagi di rumah sakit. Makanya kamu saya bawa ke sini. Saya minta maaf ya. Saya minta maaf, Din. Kalau dengan apa yang sudah saya omongin tadi.
Dengan semua kejujuran saya buat kamu jadi seperti.
Ngebela diri aku, Mas. Tapi gak ada satupun yang percaya. Kecuali Papa. Cuma Papa doang yang percaya sama aku, bukan aku yang lakuin. Bukan.
Aku yang ngebunuh Roy. Tapi kata Papa, percuma. Karena yang memberatkan itu adalah saksi. Dan ternyata saksi itu orang suruhan kamu. Kamu yang bayar. Yang ngebuat aku terpenjara.
Jangan buat aku kehilangan anak aku, Nindi.
Yang ngebuat kehidupan aku juga hilang.
Ini semua karena kamu, Mas. Sejahat itu kamu, Mas, sama aku, Mas.
Mungkin ini masih hidup.
Mungkin Nindi masih ada di sini sama aku, Mas.
Dan aku bisa ngebahagiain Nindi sama Nindi besar.
Dan sekarang aku udah kehilangan Nindi selamanya.
Nindi masih hidup, Nin.
Dia ada di rumah saya.
Dia adalah Reina.
Tapi saya belum bisa beritahu kamu soal ini.
Kalau saya beritahu kamu benar-benar tinggalkan saya dan bawa Rena pergi.
Kamu gak apa-apa kan?
Kepala aku sakit.
Sebentar ya, itu pasti dokter Andi.

Gimana?
terima kasih dokter
Pak Nino sudah melewati masa kritisnya.
Tadi memang sempat kondisinya menurun.
Tapi sekarang sudah mulai membaik.
Terima kasih ya Allah.
Saya permisi dulu.
Terima kasih, Dok.
terima kasih ya allah
Alhamdulillah Nino gak apa-apa. Alhamdulillah ya sayang.
Nino udah lewat masa kritisnya.
Terus berdoa ya.
Aku bener-bener takut banget tadi, Ma.
Tante.
Saya mau tanya.
Kamu kan temennya Nino.
Kejadiannya kronologisnya itu seperti apa?
Sampai Nino ketusuk seperti itu.
Kak Rafael pakai muncul segala sih.
Jangan sampai karena ceritanya Kak Rafael.
Mama papanya Nino jadi curiga sama gue.
Tadinya saya dan Pak Nino.
Mau ke Samarinda, Bu.
Mau ngapain Nino ke Samarinda?
Sebenarnya saya dan Pak Nino sedang menyelidiki kasus yang didakwakan Andin dulu.
Karena itu, kami mencoba mendatangi saksi persidangan yang tinggal di Samarinda.
Tapi tiba-tiba mobil kami diserang.
Saat menuju bandara.
Jadi Nino masih selidiki kasus Andin?
Saya dan Pak Nino merasa ada kejanggalan, Pak.
Ya walaupun kasus ini udah lewat.
Saya dan Pak Nino sedang berusaha mencari bukti.
Kalau memang Andin nggak bersalah.